Yang menurut kami tidak sesuai dengan suasana dan cita-cita demokrasi kita.
Pak Jokowi itu saya pikir harusnya ada di atas semua partai.
Terkait dengan statement Grace Natalie dari PSI yang mengusulkan Pak Jokowi.
Kalau sudah lengser akan menjadi pimpinan koalisi partai.
Saya kira itu adalah statement yang menurut kami tidak sesuai dengan suasana dan cita-cita demokrasi kita.
Karena sesungguhnya jika seorang presiden sudah selesai masa jabatannya,
Kecuali dia menjadi pimpinan partai politik yang memenangkan pemilu pada periode itu.
Jadi menurut kami itu adalah usulan yang merusak demokrasi kita.
Dan tentu saja ini akan menjadi salah satu bentuk buruk dari praktek-praktek demokrasi.
Karena sungguhnya kepala negara, kepala pemerintahan, dan seorang presiden.
Dia harusnya menginginkan bangsa ini ke depan tanpa dirinya.
Karena sesungguhnya ketergantungan pada seorang pimpinan sosok itu tidak baik dalam sebuah demokrasi.
Kita ingin demokrasi Indonesia ini berjalan dengan baik.
Sehingga siapa pun yang memimpin.
Tentu saja akan diberi kepercayaan penuh.
Jangan ada bayang-bayang di balik kepemimpinan seseorang atau mantan presiden.
Biarkan nanti siapa pun yang menjadi presiden berjalan sesuai dengan potensinya.
Sesuai dengan kemampuannya tanpa ada bayang-bayang dari mantan presiden.
Saya Audrey Chandra, saksikan program-program Kompas TV.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.